Program pengungkapan sukarela atau PPS akan berakhir pada 30 Juni 2020.
Para wajib pajak diharapkan segera melaporkan hartanya sebelum program ini berakhir.
Program yang diinisiasi oleh Direktorat Jenderal Pajak Kementerian Keuangan ini.
Telah berlangsung sejak Januari 2020.
PPS ini terdiri dari dua kebijakan.
Kebijakan pertama adalah pembayaran PPh final.
Berdasarkan pengungkapan harta per 31 Desember 2015 yang belum diungkapkan.
Kebijakan kedua adalah pembayaran PPh final.
Berdasarkan harta yang belum dilaporkan dalam SPT Pajak Penghasilan Orang Pribadi tahun pajak 2020.
Hingga kini program pengungkapan sukarela ini telah diikuti oleh 113 ribu wajib pajak.
Terdiri dari 33.900 wajib pajak kebijakan satu.

Total harta 254,5 triliun dan jumlah PPh penerima negara sebesar 225,42 triliun rupiah.
Kami menghimbau kepada seluruh wajib pajak untuk tentunya patuh di dalam melaksanakan kewajiban perpajakannya.
Dan PPS ini merupakan satu momentum yang sangat tepat jika wajib pajak merasa ingin melaporkan harta yang belum dilaporkan selama ini.
Jadi untuk kebijakan satu ya, yang kemarin kalau dia tidak ikut itu.
Kemudian wajib pajak ditemukan hartanya kembali.
Dia akan terkena sanksi 200% gitu ya. Selain membayar pajak yang 30%.
Jadi ini tentunya memberi manfaat yang banyak pada wajib pajak.